Awal main BMX sih tahun 2003, itu masih kelas 6 SD.
Awalnya gue suka itu gara-garanya ngeliat di TV awalnya sih.
Nah, di TV kok ini olahraganya kayaknya ekstrim banget nih.
Terus kok bisa terbang-terbang gitu.
Yang gue anehin tuh kenapa dia bisa terbang.
Cuman karena jumpingan segini bisa terbang tinggi gitu.
Nah, jadinya gue penasaran untuk nyobain itu.
Cedera yang paling parah itu amnesia.
Amnesia itu ya sekitar 3 harian lah, nggak ingat apa-apa semua.
Pundak lepas nih.
Ininya pinggirannya lepas, terus sama dengkul aja paling sih.
Dengkul ya udah ngotek-ngotek lah inilah.
Itu waktu itu belajar 360 tail whip.
Nah, barusan kan gue nyoba ini. Ini juga kena lagi nih.
Tapi anchor. Nah, itu nyoba 360 tail whip itu jadi kayak sepeda terbang terus.
Muter, sepedanya juga diputar.
Juara 8 dunia di Korea, Busan.
Itu tingkat park ya, skate park.
Nah, itu gue juara 8 dunia itu dari 102 peserta.
Tapi kalau untuk yang Asia, juara 2 Asia di Taiwan, Taipei.
Dirt Jump ini di Longhorn Bogor itu kelas Asia juga sih.
Juara satu juga MTB sama BMX.

Di BMX ini ada banyak sih kategorinya.
Ada BMX Supercross, ada BMX Flatland, ada BMX Speed, ada BMX Park, ada BMX Big Air, ada BMX Contest.
Nah, itu yang paling gue suka itu di BMX Park.
Di park itu dia banyak sudut alat-alat yang aneh-aneh.
Tapi melengkung, tinggi, ada yang pendek.
Tapi yang bisa buat trik tuh kita bisa pol-polan lah di park itu.
Dibandingin kalau misalnya kita nyobain di dirt.
Kita bisa pol-polan juga, tapi nggak se-stylish yang di park itu.
Kalau untuk BMX Indonesia sih pelan-pelan yang gue lihat sih udah mulai berkembang ya.
Kayak skatepark itu udah ada di macem-macem.
Ya kayak di setiap kota lah udah ada park sendiri.
Walaupun tuh parknya belum yang maksimal gitu.
Tapi sih yang gue butuhin sih untuk ke depannya sih ya mudah-mudahan sih.
Di Indonesia itu skateparknya lebih big semua.
Jadi kita bisa nyaingin negara-negara lain gitu.
Sedangkan negara-negara lain itu udah punya semua.
Udah benar-benar skala internasional semua alatnya.
Jadi mereka tuh bisa nge-explore trik tuh yang bener-bener pol-polan di situ.